Pencairan asuransi dan santunan untuk korban pesawat jatuh Lion Air yang sebelumnya ditargetkan dilakukan Selasa ini harus mundur.
Pihak Lion Air mengatakan masih melengkapi administrasi dan legalitas untuk pencairan asuransi.
Presiden Direktur Lion Air Edward Sirait mengatakan pelengkapan administrasi dan legalitas sangat penting untuk memberikan kepastian hukum.
Terkait siapa yang paling berhak menerima asuransi dan santunan.
Edward sendiri mengaku telah menugaskan notaris untuk mempercepat proses ini agar pencairan dapat segera dilakukan.
Ia juga menegaskan semua keluarga penumpang yang berada dalam manifest dan belum teridentifikasi tetap akan mendapatkan hak yang sama.
Sebelumnya, hingga proses identifikasi ditutup pada Jumat lalu, masih ada 64 korban yang belum teridentifikasi karena belum ditemukan jasadnya.
Edward mengatakan proses pencairan asuransi dan santunan paling lambat akan selesai pada minggu ini.
Memang kita target Selasa hari ini tadinya kita mau melakukan.
Beberapa kendala sehingga mungkin kita akan lakukan, kita akan usahakan besok untuk pembayarannya, pemberiannya kepada para keluarga korban.
Dan para ahli waris yang sudah lengkap dokumentasi legalitasnya.
Kita akan melakukan penyerahan ini rencana kita di dua tempat, Jakarta dan di Pangkal Pinang.
Nah, yang di Jakarta mudah-mudahan kalau minggu ini kita usahakan cepatnya. Kalau.
Besok, tapi paling lambat minggu ini, dan di Pangkal Pinang kita akan eksekusi.
Dan kita juga akan mengejar semua dokumentasi terkait dengan keluarga korban.
Tidak ada keluarga korban yang tidak mendapatkan santunan yang terdaftar di manifest.
Jadi tidak ada pengecualian.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menginstruksikan Direktur Jenderal Perhubungan Udara untuk menjatuhkan sanksi kepada tiga pihak terkait jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP.
JT610 di perairan Karawang pada Oktober lalu.
Tiga pihak yang diberi sanksi adalah Lion Air, personel penerbangan, dan pihak Boeing.
Hal ini sesuai dengan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 15 Tahun 2018.
Tentang peningkatan keselamatan penerbangan yang telah ditandatangani Menhub pada 5 November lalu.
Budi Karya juga menugaskan Direktur Kelaikudaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara.
Untuk memeriksa dokumen dan kompetensi personel dari maskapai penerbangan.
Langkah ini khususnya ditujukan terhadap perawatan pesawat yang dilakukan oleh Lion.
Budi Karya mengatakan dirinya masih harus menunggu hasil pemeriksaan.
Yang dilakukan oleh Komisi Nasional Keselamatan Transportasi.
Terhadap penyebab jatuhnya pesawat berlogo singa merah tersebut.
Sesuai dengan apa yang kita sampaikan, ya, kita ini dalam proses melakukan suatu klarifikasi.
Tentang apa-apa yang terjadi.
Yang di depan itu adalah KNKT. KNKT sedang melakukan klarifikasi. Hari ini.
KNKT akan memberikan satu hasil apa yang dilakukan, fakta-fakta yang dilakukan.
Nah, dengan dasar itulah kita akan menindaklanjuti apa yang harus dilakukan.
Kalau nanti faktanya itu adalah satu informasi, maka informasi itu akan kita pelajari.
Dan pembelajaran itu akan kita upayakan perbaikan-perbaikan dari sisi baik itu regulasi.
Maupun apa-apa yang dilaksanakan.